Pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali digelar. Agenda sidang menghadirkan saksi barista atau pembuat es kopi Vietnam yang diminum oleh korban.
Selama kurang lebih 3 jam, Rangga Dwi Putra, barista Cafe Olivier, memberikan kesaksian dalam persidangan.
Rangga banyak dikonfrontir terkait prosedur pembuatan es kopi Vietnam, terutama tentang komposisi bahan es kopi Vietnam.
Keterangan Rangga tidak konsisten, terutama berkenaan dengan standar apakah es terlebih dahulu atau susu yang harus disajikan.
Pernyataan Rangga tidak sama dengan pengakuan saksi lain, yakni Marlon dan Agus Triyono.
Rangga juga menyatakan pemesanan es kopi Vietnam mulai pukul 16.08 waktu Indonesia Barat, sementara rekaman CCTV menunjukkan kedatangan Jessica pada pukul 16. Sekaligus. Setelah itu kan dia masih jalan-jalan, ada ke lorong.